Pimpinan Padepokan Tunggal Jati Nusantara Nur Hasan pada hari Rabu resmi menyandang status tersangka dalam perkara ritual maut di Pantai Payangan, Jember, Jawa Timur yang menewaskan 11 orang pengikutnya.
Penerapan tersangka oleh Polres Jember ini dilakukan setelah penyidik rampung menggelar pemeriksaan secara maraton terhadap 18 orang saksi.
Nur Hasan adalah inisiator sekaligus orang yang mengajak 24 pengikutnya menggelar ritual di Pantai Payangan.
Selain menetapkan tersangka, polisi juga menyita sejumlah barang bukti, di antaranya pakaian korban dan dua unit mobil yang digunakan para korban menuju Pantai Payangan.
Polisi menjerat tersangka menggunakan pasal 359 Kitab Undang-Undang Hukum Pidana tentang kelalaian hingga menyebabkan nyawa orang lain melayang dengan ancaman hukuman di atas 15 tahun penjara.

polisi menjerat tersangka menggunakan pasal tiga ratus lima puluh sembilan kitab undang undang hukum pidana tentang kelalaian hingga menyebabkan nyawa orang lain melayang dengan ancaman hukum di atas lima belas tahun penjara
polisi menjerat tersangka menggunakan pasal tiga ratus lima puluh sembilan kitab undang undang hukum pidana tentang kelalaian hingga menyebabkan nyawa orang lain melayang dengan ancaman hukum di atas lima belas tahun penjara